Saudara, polisi mengungkap dua kebohongan pelaku pembunuhan anak selebritas Tamara Tyasmara.
Dua kebohongan di antaranya adalah terkait dengan penelusuran hasil rekaman CCTV di lokasi kejadian.
Berdasarkan pemeriksaan pertanyaan oleh ahli poligraf, ditemukan dua kebohongan yang dilakukan oleh pelaku.
Selain penelusuran CCTV di lokasi, pelaku berbohong terkait dengan kekerasan fisik terhadap ibunda Raden Adante Khalif, yakni Tamara Tyasmara.
Hingga saat ini, saudara, penyidik masih terus mendalami motif tersangka yang tega menenggelamkan Dante hingga meninggal dunia.
Tentang browsing CCTV kolam renang. Hasil pemeriksaan ahli poligraf menyatakan bahwa
Jawaban dari pertanyaan-pertanyaan.
Yang disampaikan oleh ahli poligraf itu menunjukkan bahwa subjek yang diperiksa atau tersangka itu berbohong.
Hal yang kedua yang ditemukan berbohong adalah tentang pertanyaan terkait kekerasan fisik terhadap saudari Tamara.